Aduh, bolot, nanduk, nanduk, tempat. Paham.
Apa-apaan kau? Kenapa kau mengganggu?
Siapa yang gagal kan? Biasa-biasa aja.
Nih, simpe nih kerjanya.
Orang bos yang maju. Ah, sudah diam kau. Ah.
Nggak. Subhanallah.
Seneng bener aku dengernya.
Iyalah, Kang. Bosan saya hidup begini terus.
Jadi orang brengsek.
Saya mau berubah, Kang.
Kau Yusuf.
Itulah akibatnya kalau main-main sama saya.
Soal uang gak ada yang namanya keluarga.
Bebas, bebas, tapi gak kelihatan juga.
Main umpet-umpetan aja nih Raden sukanya nih.
Tapi karena ragaku belum ditemukan,
Aku tidak bisa terlihat.
Cepat cari ragaku.
Agar kalian bisa melihatku.
Pasti aku akan cari raganya si Randi.
Jangan banyak omong.
Begini saja, Raden.
Bagaimana kalau Raden pakai raganya orang dulu?
Bagaimana? Oke nggak?
Ini mumpung si Sultan.
Ide yang bagus. Baiklah.
Lari ke ujung langit pun.
Akan ku kejar.
biar aku saja yang mati
Kau pikir aku tidak bisa menandingimu?
Kini ilmuku lebih hebat darimu, Sultan Aji.
Kalau kau berani.
keluar dari sini
Keluarlah dari tubuh anak itu.
Dan hadapi aku.
Banyak mulut kau.
Tuhanmu saja tak mampu melawanku.
Apa boleh buat.
Aku harus menghadapinya.
Ternyata kau yang sudah siap mati.
Jangan banyak bicara.
Kau mulai takut.
Kau mau berubah pikiran?
Dan siap menjadi budakku.
Lebih baik aku mati.
Daripada menjadi budak iblis.
Siapa yang akan menolongmu?
Akhirnya kau muncul juga.
Matilah bersama semua anak turunan.
Perasaan tadi Sultan lagi.
Sudah ada di depan mata.
Mundur kalian semua.
Gimana cara nolongnya ya?
Sedangkan si Nyai kan mau ngabisi Sultan.
Aduh, aku harus memenuhi permintaannya dia ini.
Harus mengabulkan gimana caranya ya?
Mbak, seruduk, seruduk.
Apanya, Bos? Aduh, bolot, nanduk, nanduk.
Apa-apaan kau? Kenapa kau menggangguku?
Siapa yang gagal kan? Biasa-biasa aja.
Nih, simpe nih kerjanya.
Orang bos yang maju.
Ah, sudah diam kau.
Kurang ajar kamu.
Cepat bantu Nyai Bunga.
Awas saja kau beli tuyul lempeng.
Cepat kau bantu juga mereka.
Empeng mau nyai.
Ah, dasar tidak berguna.
Pasti udah agak dingin.
Kalau kamu butuh ustadz.
Untuk belajar ngaji.
Biar aku kirim nanti ke rumah.
Ustadz yang terbaik dari pesantren ini.
Nggak perlu, Kang.
Ah, banyak omong.
Saya cuma ingin kamu cepat berakhir.